Setelah dilegalkan, produsen liquid vape langsung membidik pasar luar negeri.
Produsen liquid vape asal Sidoarjo, Jawa Timur melepas ribuan botol cairan.
Untuk rokok elektrik ini ke Malaysia.
Pada tahap awal, 2.000 botol dikirim dari 30.000 botol yang dipesan.
Perusahaan Screaming E-Liquid Industry mengekspor berbagai rasa liquid vape ke negeri jiran.
Ini merupakan ekspor perdana produk turunan tembakau ini.
Setelah diakui pemerintah sebagai produk legal sesuai peraturan Menteri Keuangan.
Yang berlaku efektif pada Oktober ini.
Perusahaan konsorsium yang terdiri dari produsen-produsen industri mikro dan kecil ini.
Mengaku lega dengan pemberlakuan cukai.
Menurut Diki, penerapan cukai membuka kesempatan produsen lokal.
Pasar Asia, Eropa, dan Timur Tengah menjadi targetnya.
Jadi hal yang legal ini pertama kita dapat pasar ekspor.
Dengan kemudahan ekspor, karena apa?
E-Liquid Indonesia itu termasuk brand yang paling bagus di dunia.
Karena apa? Kita kalau bikin liquid itu ada yang namanya kayak seperti creamy.
Itu sangat dicari di dunia.
Nah, seperti itu.
Yang kedua juga setiap toko-toko yang menjual atau liquid ini nggak perlu bingung.
Jadi sebelumnya kita juga nggak ada izin, nggak ada dari perusahaan pedagang dari apa.
Sekarang kita semua udah mendapatkan izin.
Meski begitu, ia dan para produsen lainnya menyayangkan penetapan tarif cukai.
Yang mencapai 57% untuk industri baru.
Sejak awal, ia mengusulkan tarif cukai di angka 20 sampai 25%.
Kepala Kantor Wilayah 1 Bea Cukai Jawa Timur, Muhammad Purwantoro mengatakan,
Pemerintah memiliki penghitungan sendiri terkait penetapan tarif ini.
Ia melihat potensi penerimaan negara dari sektor ini sangat tinggi, terutama di Jawa Timur.
Berlaku mulai bulan otomatis efektif pertengahan tahun sampai sekarang.
Sampai nanti akhir tahun mudah-mudahan itu lebih dari hampir sekitar 2 miliar lah.
Miliar lah kira-kira.
Karena ini satu di Jawa Timur ini sampai sekarang sudah ada dua perusahaan.
Satu produsen yang sekarang sudah atau sedang melakukan ekspor ini.
Saya estimasi sampai dengan akhir tahun cukai yang dibayarkan sekitar 1 miliar.
Per Oktober ini, jajarannya sudah bisa melakukan penegakan hukum.
Bagi produsen atau penjual liquid vape yang tidak bercukai.
Menurut pantauan CNN Indonesia,
Para produsen memilih menarik kembali produknya yang belum bercukai.
Dari distributor maupun toko eceran.
Kalau aku bilang sebagai penjual, kita harganya juga nggak terlalu jauh banget.
Penjualannya juga masih bagus, konsumen juga nerima banget sih.
Nerima banget masalah cukai ini.
Kita juga nurutin pemerintah barang-barang yang tadi itu yang nggak bercukai tadi.
Kita semuanya ditarik lagi.
Jadi barang-barang itu ditarik lagi, dikembalikan ke pembuat.
Untuk dipasangin pita cukai tadi.
Pemerintah mengestimasi pendapatan negara.
Dari liquid vape ini bisa mencapai 5-6 triliun rupiah per tahun.
Di samping pasar ekspor, permintaan dalam negeri semakin tinggi.
Seiring perubahan perokok konvensional ke elektrik.
Diperkirakan ada 2 juta liquid vape yang beredar di masyarakat.